Sejumlah masjid menggelar Kampung Ramadan, salah satunya di Masjid Jogokariyan.
Setiap tahun selama Ramadan, masjid ini menyajikan 2.500 porsi makanan gratis untuk berbuka puasa.
Nah, seperti apa suasana kampung ini selama bulan Ramadan?
Koresponden CNN Indonesia ada Victor Pangaribuan yang di sana akan mengajak Anda.
Mengintip kesibukan warga di Kampung Jogokariyan.
Ada yang berbeda di Kampung Jogokariyan.
Kecamatan Mantrijeron, Kota Yogyakarta saat bulan Ramadan tiba.
Kampung ini mendadak ramai dengan digelarnya Kampung Ramadan Jogokariyan.
Tak hanya itu, warga di kampung ini memiliki tradisi unik selama Ramadan.
Dengan menyediakan makan gratis untuk berbuka.
Setiap hari, para ibu di kampung ini sibuk memasak nasi di dapur Masjid Jogokariyan.
Sementara lauknya dimasak oleh warga kampung di rumah-rumah secara bergantian.
Tradisi ini telah hadir selama puluhan tahun.
Tradisi memasak massal untuk berbuka puasa di kampung ini dilakukan oleh 27 kelompok Dasawisma.
Masing-masing kelompok terdiri dari 10 atau lebih keluarga.
Setiap kelompok bertugas memasak 2.500 porsi makanan per hari selama bulan Ramadan secara bergantian.
Biayanya ditanggung dari masjid dan sumbangan warga.
Menjelang sore, nasi dan lauk yang dimasak oleh warga mulai disajikan dalam piring.
Ada sekitar 100 orang relawan yang terlibat menyiapkan makanan di masjid ini.
Laki-laki dan perempuan semua bergotong royong.
Jadi memang ada beberapa tempat yang disediakan untuk setiap warga yang ingin berbuka puasa gratis di masjid ini.
Ada tempat yang bisa mengambil makanan laki-laki dan perempuan.
Kemudian juga ada khusus untuk para perempuan, ada juga khusus untuk laki-laki.
Dan ada pula
Tempat yang disediakan khusus bagi yang ingin berbuka puasa gratis siapa pun pejalan kaki di depan masjid ini.
Nah, sebenarnya buka puasa gratis di Kampung Ramadan Jogokariyan ini menggunakan piring langsung.
Sebenarnya ada filosofi tersendiri mengapa harus dengan piring seperti ini.
Sebenarnya kita untuk filosofinya itu untuk berusaha masjid itu mengguyubkan masyarakat.
Ya, biar mereka bersama-sama bersatu untuk memakmurkan masjid.
Karena bisa dilihat 2.500 porsi setiap hari itu membutuhkan banyak tenaga.
Dari mulai masaknya, bersih-bersih, menyiapkannya itu membutuhkan banyak orang.
Jadi mereka masyarakat kita itu kita apa namanya? Kita suruh untuk bergotong royong.
Kemudian untuk bersama-sama untuk menyiapkan semua ya kita. Tapi
Tidak memilih cara instan, nasi bungkus saja, nasi kotak saja begitu?
Kalau nasi kotak, nasi bungkus itu kan kita.
Menimbulkan sampah juga, makanya itu kita berusaha untuk mengurangi sampah.
Tak hanya warga setempat, warga dari luar kampung pun ramai membadati masjid.
Untuk menggelar tradisi berbagi makanan gratis selama bulan Ramadan pada tahun 2018 ini,
Pengelola masjid menghabiskan dana sekitar 520 juta rupiah.
Jadi jangan malu-malu makan buka puasa di masjid karena itu bukan sodako.
Tapi ini penghormatan pada yang puasa.
Yang pahalanya lebih besar.
Daripada sodakoh biasa, Rasulullah mengatakan.
Man fatara iman fihi kana lahum ya maghfiratan lidunubihi wa raqabati minanar.
Barang siapa memberi buka puasa di bulan puasa itu pada orang yang berpuasa.
Baginya ampunan dari dosanya dan pembebasan dari siksa api neraka.
Nah, jika Anda berencana ke Yogyakarta, tak ada salahnya mengunjungi masjid ini.
Sekaligus merasakan suasana Ramadan yang begitu kental bersama warga setempat.
Victor Pangaribuan, Yogyakarta.